Soal golnya Ferrari yang Dianulir. Anulir.
Ini kan dianulir kan karena dianggap offside.
Tetapi menarik, saya ingin memperlihatkan bagaimana netizen tetap atau penggemar sepak bola melihat ini tidak offside.
Karena angle VAR yang diambil berbeda.
Foto ini tolong jangan diganti, balik ke normal lagi. Tuh lihat.
Kita lihat, kita ambil parameter aja, itu garis putih yang kotak penalti.
Garis putih di luar kotak.
Nah, di garis putih itu sangat kelihatan bahwa yang paling dekat garis putih.
Either kakinya Uzbek, kalau kakinya Uzbek paling dekat, kita nggak offside.
Jelas kaki Sananta lebih dekat.
Dari situ aja kita sudah bisa lihat ini offside.
Ada yang bisa memperlihatkan dari angle yang berbeda.
Jadi ini oke, itu kan dari angle yang memang dilihat oleh wasit, Coach Just.
Tetapi bagaimana juga kalau misalnya VAR itu diambil dari angle yang berbeda.
Nggak bisa, karena kalau kita bicara angle-angle berbeda, kita nggak akan selesai.
Nah, karena mungkin VAR-nya AFC nggak begitu komplit.
Kita ambil kesimpulan sendiri aja.
Ya dari garis putih itu aja.
Coach Justin mengakui bahwa VAR tidak komplit.
Jadi sebenarnya bisa dibilang kalau misalnya komplit itu tidak offside dong.
Kalau saya melihat gini, kita kan melihatnya dari TV.
Bisa jadi sebenarnya komplit VAR-nya dari AFC.
Tapi kan yang ditontonkan di TV yang tidak komplit.
Nggak mungkin kemudian wasit mengambil keputusan tanpa melihat kejadian dari berbagai angle ya, dari berbagai.
Masalahnya adalah yang bikin gaduh dan ramai itu kita hanya ditayangkan beda dengan di Eropa.
Dikasih garis, kemudian dikasih semua. Langsung kelihatan aja.
Ini mungkin pemegang hak siar kali kan yang.
Gak pas lawan Korea ditunjukkan loh. Ditunjukkan juga.
Pas gol Korea dianulir, itu ditunjukkan ada garisnya.
Itu gue pertanyakan, kenapa nggak ada garisnya?
Tapi setelah gue lihat foto itu, baru gue bilang, oh ya ternyata bener offside.
Saya coba menjelaskan, Mbak Rosi. Saya coba menjelaskan soal itu dulu biar kita paham gitu kan.
Ini kan kasusnya dalam VAR ini ada dua dalam kasus ini.
Yang pertama adalah interfering with play dan interfering with opponent.
Nah, untuk kasus interfering with play itu nanti langsung faktual review.
Jadi wasit langsung mengambil ijtihad.
Tapi kalau kasusnya gol Ferrari ini dengan offsetnya Sananta ini interfering with opponent.
Jadi harus view on review VAR yang harus dilakukan.
Dalam kasus ini interfering with opponent itu ada tiga.
Yang pertama adalah soal ball challenge of the ball.
Yang kedua soal preventing atau menghalangi lawan untuk mencetak gol.
Nah, untuk kasus Witan ini adalah challenge the ball.
Ada peluang yang kemudian kaki Witan, walaupun ini kuku kaki Sananta.
Walaupun hanya kuku saja, kalau kemudian sudah melewati garis itu maka dinyatakan offside gitu.
Ya, kalau masalah offside nggak offside, pakar udah menjelaskan ya.
Cuman kami sebagai penonton tidak dijelaskan.
Tidak terpuaskan karena tadi kekurangan angle kamera.
Jadi kita tidak terpuaskan.
Tidak apa namanya dari sudut yang lain.
Karena yang dilihatkan cuma itu.
Makanya kita ini nggak bisa apa namanya, nggak bisa dijelaskan.
Mungkin kalau dari segi mana?
Dari depan atau belakang atau dari belakang gawang.
Kita lihat aja dari garis kotak putih itu.
Kalau itu soal dari line-nya kita lihat udah jelas offside.
Kenapa tidak ada siaran ulangnya pada waktu Arhan menendang bola?
Karena aturan kalau dia sudah menenggak baru terjadi pergerakan.
Kak, kalau nggak salah ada fotonya. Tendangnya.
Di situ baru diberhentikan, difoto, ditunjukkan bahwa kakinya Sananta lebih.
Can see exactly what happened. Itu ya. That is the problem dengan kemarin.
Hanya karena tidak ada garis yang di mana lawan Korea ditunjukkan.
Kenapa yang kemarin waktu lawan Korea bisa ditunjukkan, ini enggak?
AFC itu jauh dari profesional dibandingkan dengan
Ya, kalau masalah angle kamera, kalau AFC kekurangan kamera, ngomong kita.
Ya kan kalau kekurangan angle kamera dari sisinya Sananta gitu. Satu.
Yang juga dipersoalkan adalah kartu merah.
Ini banyak sekali yang mengatakan bahwa harusnya enggak. Abdurrahmatov tadi ke tengah pada
Dan pemain Uzbek juga berlari kencang.
Dilihat tidak ada kesengajaan dan lebih kepada Rizky Ridho itu balancing.
Jadi gini Mbak Ros ini, kalau ngelihat ini kan.
Yang keempat, mistaken identity. Buat Rizky Ridho.
Salah dalam mengambil kasih.
Coach Justin kartu merah padahal yang melanggar Budi.
Nah, itu hanya 4 itu yang kemudian bisa di call VAR.
Dan dalam kaitan ini adalah apa namanya direct card kan ini kan.
Nah, ini kalau lihat point of kontaknya adalah Wasit melihat
Ada arahan kakinya yang masuk ke alat vital pemain yang dianggap membahayakan.
Hal ini kan terjadi juga dengan Sananta di partai melawan Qatar gitu kan.
Jadi memang dia pantas, Rizky Ridho pantas dapat. Iya,
Meskipun sebenarnya kalau dilihat ini David bisa ikut menyuarakan apa yang menjadi suara penggemar bola.
Bahwa Uzbeknya juga larinya kencang.
Dia tidak langsung secara direct.
Rizky Ridho tidak berusaha untuk menghindar.
Itulah yang kemudian lihat wasit VAR itu.
Kalau dilihat sebenarnya tidak ada unsur kesengajaan untuk melukai kompetitor.
Sebenarnya kalau yang dilihat seperti ini.
Karena itu dia tidak bisa menghindar.
Mau dia sebenarnya kalau seumpama dia
Tapi kalau begini ini agak susah loh.
Itu saya bilang karena balancingnya kan.
Apalagi dengan power dia tendangnya.
Mungkin nggak ada pelanggaran.
Tapi karena dia pakai kaki dalam.
Akhirnya kalau pakai kaki dalam kan dia harus keseimbangan tadi.
Kan kita kadang lihat ada pemain yang memang kasar.
Yang memang kalau bisa nyakitin.
Tapi kan VAR tidak melihat niat tidak niat.
Dia seperti ada kesengajaan ingin melukai apa enggak?
Oh, kita lihat ini intensional atau tidak.
Masuk lagi kita ke pertandingan yang masih melawan Uzbek kemarin.
Dan kita masih akan mengulas soal kontroversi wasit.
Tetapi banyak orang juga menganggap apakah ini awal dari malapetaka.